Salah satu saksi yang diajukan tim hukum penggugat sengketa Pilpres Anies Muhaimin menyebut
Terjadi intimidasi oleh oknum polisi terhadap kepala desa.
Agar memenangkan pasangan Prabowo Gibran.
Namun ketika ditanya soal identitas polisi yang dimaksud bersama kepala desa,
Saksi enggan memberikan nama karena khawatir keselamatannya.
Beberapa oknum kepala desa di Kecamatan Kedungdung dan Robatal itu.
Didatangi oleh seorang oknum polisi.
Di situ bilang bahwa kalau ingin aman 02 harus menang.
Polsek Sampang atau Polres?
Yang jelas itu oknum polisi, Pak.
Yang saya dikasih tahu sama oknum kepala desa itu.
Itu apakah polisi Polsek atau polisi Polres, saya juga kurang paham.
Kalau ingin aman, 02 harus menang.
Tidak bisa saya menyebutkan, Pak.
Jangankan menyebut nama orang yang memberitahu saya.
Bertekad untuk hadir di persaksian persidangan yang mulia ini, Pak.
Tapi keutuhan keterangan Bapak menjadi agak.
Tidak bulat kalau memberikan keterangan.
Saya tidak bisa menyebutkan namanya, Pak.